Ya, kita mulai berita pertama hari ini hingga pukul 12.30 dini hari tadi.
Kepolisian masih berusaha memukul mundur massa di kawasan Tanah Abang, Jakarta.
Ya, dampaknya nih Amel ya, banyak jalan yang ditutup di sekitar Senayan dan juga Tanah Abang tentunya ya.
Di mana massa yang belum dapat dipastikan asalnya ini terus melempari polisi dengan batu dan merusak fasilitas umum.
Polisi terus berusaha menyapu bersih kawasan Tanah Abang agar kembali tenang.
Dengan menembakkan gas air mata dan kembang api untuk mengusir massa.
Masa dipukul mundur dari mulai jembatan layang Tanah Abang hingga jembatan layang Sudirman.
Sisa batu yang digunakan massa untuk melawan polisi berserakan di sepanjang jalan.
Terlebih lagi, sisa gas air mata masih membuat mata perih hingga sekitar 30 menit selepas ditembakkan.
Sementara itu, petugas dari Sabhara dan Brimob Polda Metro Jaya.
Mengeluarkan tembakan gas air mata untuk memukul mundur massa ratusan orang di Kolong Semanggi, Jakarta Selatan.
Massa terus memberikan perlawanan dengan melempar batu dan bambu.
Akibatnya, pos lalu lintas depan Atmajaya di Kolong Semanggi pun rusak.
Akibat bentrokan, arus lalu lintas dari arah Bundaran HI menuju Blok M terhenti.
Demikian pula dengan tol dalam kota juga ditutup sementara.
Hingga Senin malam, ratusan personil masih disiagakan untuk memukul mundur massa.